Papa udah gak sayang sama Sultan.
Tega banget tinggalin Sultan. Kok Sultan gak jadi pulang? Sultan gak jadi pulang. Alhamdulillah. Berarti aku
Masih bisa minta tanda tangannya Sultan lagi. Nggak sabar. Apaan sih kalian?
Alhamdulillah. Untung Sultan gak jadi pulang. Iya, cari si.
Aduh, Sultan lagi kemes-kemesin barang. Eh, mau ke mana? Mau pulang? Mau pulang ke mana?
Sultan bikin pusing Om Jin aja. Assalamualaikum.
Kamu mau ke mana? Rapi banget, bawa tas segala. Kalau mau pulang bilang dong, biar.
Om Jin antarin. Kan masih ada dua permintaan. Enggak. Sultan tuh mau pulangnya bareng papa aja.
Gak mau sama kamu. Kok ditanya malah nggak nyambung sih? Mungkin dia mau ikut pulang sama papanya.
Eh Sultan, kalau nggak mau ya udah nggak apa-apa. Tapi gelang Sultan buat.
Om Jin ya. Hah? Kamu emang benar mau pulang? Enak aja. Gak. Tuh kan kagak nyambung lagi kan nih bocah. Aneh banget beneran.
Kalau enggak, centil nih. Ah, dasar tikus curut kerjanya ganggu-ganggu orang juga. Ah, ya sudah deh, malas urusan.
Sama kau. Mau pergi? Setan.
Ini kamu beneran mau pergi, mau pulang kampung gitu? Iya, Paman. Sultan tuh pengen pulang.
Nggak betah di sini. Pulang ke rumah, pulang ke mama, ke papa. Wah, Aku masih berobat tuh. Makin aneh. Ya, kekurangan obat. Obatnya.
Habis kali. Eh, Bulawai. Kok begitu sih? Kita kan udah sahabat, udah cocok, udah satu tim.
Masa persahabatan kita sampai di sini aja sih? Betul. Kalian sejak kapan di sini?
Kasian tahu si Kentung, ntar nggak ada yang jajanin makanan lagi buat si Kentung. Apa? Hah? Eh, kalau ngomong.
Jujur banget sih. Rem dikit nape?
Sultan, coba pikir lagi. Siapa tahu kamu
Kangen sama kita.
Eh, Bulawai, jangan tinggalin kami dong. Kalian tuh kenapa?
Kentung, Cungkring, Gombloh. Ntar Sultan juga nengokin kalian kok.
Udah tenang aja. Walaupun jauh di mata, tetap deket di hati. Sultan, cari simbokku.

Sultan. Jangan tinggalin kami, Sultan.
Ayolah Melawai, kamu di sini aja Melawai. Kita.
Udah, jangan nangis. Ntar Sultan sedih aja.
Udah, dengan Papa Meong pergi aja. Udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sultan.
Alhamdulillah, akhirnya Sultan bisa pulang. Aku Sultan taat pada orang tua. Aku Sultan cinta Allah dan Rasulnya. T T T T.
De, de, de, de, de.
Aku sultan taat pada orang tua. Aku sultan cinta Allah dan Rasulnya.
Aku tahu apa yang aku harus lakukan.
Selamat jalan, Bule Awai. Selamat tinggal, Sultan. Selamat jalan, Bule Taman Mini.
Akhirnya gak ada saingan lagi, gak ada musuh lagi. Eh, tapi. Kenapa?
Kata mama tadi nih, video call sama papa, katanya Sultan gak betah tinggal di sini. Kamu mau minta pulang bareng papa, bener?
Sultan memang sudah betah di pesantren ini.
Wah, ini baru anak papa nih.
Bentar, Papa telepon Oma dulu ya.
Dia ini nggak percaya kok Papa bilang Sultan betah tinggal di sini. Dia bilang katanya Sultan mau pulang.
Mama nih bener-bener, ini bisa-bisanya mama aja nih.
Pasti dari tadi Papa udah curiga nih makanya nih.
Tadi mama bilang katanya Sultan mau pulang. Sultan nggak betah tinggal di pesantren.
Sultan sendiri yang ngomong sama Mama kalau dia tuh pengen pulang, Pa.
Apaan orang anak di sini baik-baik aja, seneng-seneng aja dia tinggal di sini.
Nih, nih, ada anak di sini. Nah, tuh dia tuh, ya anak papa yang ganteng.
Sultan nih kasih tahu sama Mama. Sultan emang nggak betah tinggal di sini. Sultan mau pulang.
Mah, maafin Sultan ya. Tapi Sultan memang sudah betah di tempat ini.
Sultan akan serius untuk menuntut ilmu di pesantren ini.
Nah, tuh kan mana Mama? Gimana sih Mama bilang katanya Sultan gak betah tinggal di sini.
Anaknya sendiri bilang betah.
Sultan, kamu gimana sih? Tadi kamu ngerengek-ngerengek sama mama pengen pulang.
Sekarang kamu ngomongnya beda. Kamu mau bikin mama sama papa berantem.
Bukan bikin papa sama mama berantem, tapi ini mama yang ngigo.
Sekarang gini aja deh, mendingan Mama siap-siapin makanan yang enak, Papa mau pulang ya.
Signalnya jelek, putus putus.
Dah.
Ya udah, anak papa yang pinter belajar ya, yang hebat di sini biar jadi orang hebat, orang sukses.
Waduh, apaan nih?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Udah, mau pulang. Dadah.
Tega banget tinggalin Sultan.
Kok Sultan gak jadi pulang sih?
Sultan gak jadi pulang. Alhamdulillah.
Berarti aku masih bisa minta tanda tangannya Sultan lagi.
Apaan sih kalian?
Untung Sultan gak jadi pulang.
Iya, jare simbokku iki apik.
Jadinya Sultan bisa berteman lagi sama aku.
Kamu mah mikirinnya makanan doang.
Si Sultan kok nggak jadi balik sih?
Itulah yang dinamakan sungguh menyebalkan.
Si Sultan kenapa nggak pulang aja sih? Kok nangis sih?
Bukan karena Sultan.
Lucu tau gak?
Abi, katanya Sultan mau pulang ya?
Sultan udah kemas-kemas barang loh.
Sultan kan udah betah di sini, udah banyak teman temannya.
Cungkring, Kentong, Gombloh, ada kamu, ada Anjani.
Semoga aja Sultan jadi anak baik dan betah di sini.